Buru-buru. Cuma calon yang cocok denganmu dan sudah sangat dekat sudah ada sebetulnya. Maksud Ibu calon apa? Rizky. Nak Rizky, Ibu mau
Terima kasih banyak sudah menolong Mano.
Ibu tidak bisa bayangkan apa yang akan terjadi dengan Manu kalau tidak ada Nak Rizky.
Sudah seharusnya saya menolong Mano.
Aku pulang dulu ya, Ras.
Papa di mana sekarang?
Waktu itu dia dilaporkan ke polisi.
Waktu di dalam penjara dia melarikan diri.
Dan setelah itu menjadi buronan polisi.
Sekarang Mama nggak tahu ke mana dia.
Mama pernah ketemu perempuan yang pernah Papa perkosa?
Pernah sekali waktu di rumah sakit.
Tapi setelah itu, Mama juga nggak tahu di mana keberadaannya.
Gak nyangka ya, Pak Riko bisa segitu teganya nyerahin Bu Mano.
Ya bisa aja kali kalau lihat cewek cantik lainnya.
Emang bener-bener deh.
Ini bisa menaikkan citra Manohara.
Apa yang kalian pergunjingkan itu sebenarnya tidak betul.
Justru Bu Manulah yang mempunyai hubungan pribadi dengan bekas karyawan di sini.
Hah? Yang benar, Pak.
Kalau ngegunjingkan orang itu hati-hati.
Bisa-bisa kalian itu out dari sini.
Ini dulu kamarnya Mama.
Fotonya Mama udah dulu.
Eyang.
Ibu mengerti perasaanmu.
ini adalah perasaan yang terbaik
Boleh aku gendong?
Kamu kan
Kalau saat ini adalah saat yang paling menguntungkan buat kita.
Maksud Papa menguntungkan apa sih, Pak?
Dasar anak bodoh kamu.
Saingan berat kamu itu sudah.
Kamu akan lebih mudah berhubungan dengan Riko.
Jessica mau dikemanain?
Kamu nggak usah khawatir, Brenda.
Riko itu tidak pernah mencintai Jessica. Nah,
Tugas kamu sekaranglah.
Untuk mengisi kekosongan hatinya Riko.
Segala cara tuh udah Brenda coba.
Tapi Papa tahu kan gimana kerasnya Riko.
Tapi situasi sekarang itu berbeda, Brenda.
Riko itu sedang labil.
Nah, orang labil itu lebih gampang untuk dipengaruhi.
selamat pagi pak
selamat pagi pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ah.
Ke sini ingin menaruh rasa simpati saya.
Atas percaya Bapak dengan Bu Mano.
Saya terus sedih mendengarnya, Pak.
Tapi sekarang saya lagi nggak mau diganggu.
Maaf, Pak.
Saya bukannya bermaksud untuk mengganggu Bapak.
Justru saya ingin membantu Bapak.
Iya, syukur-syukur ada yang bisa saya lakukan untuk Bapak.
bapak nggak ada
Nanti kalau saya butuh, saya kasih tahu kamu.
Saya tahu kok.
Bapak lagi sedih. Tapi
Ya udahlah, Pak.
Yang terjadi biarin aja terjadi.
Jangan ikut campur masalah pribadi saya.
Saya benar-benar nggak ingin ikut campur urusan.
Bapak, tapi sebagai teman.
Saya hanya ingin membantu Bapak.
Ya, saya nggak mau aja.
Terus kehidupan Bapak jadi hancur.
Kamu tahu batasan kamu sebagai karyawan di kantor ini.
Bukan sahabat kamu.
Pokoknya Brenda nggak mau lagi ngelakuin ini.
Sabar gimana sih, Pa?
Justru kalau Brenda sabar, bisa-bisa.
Besok Bendra tuh ditendang sama Riko.
Nah, itu tandanya.
Dia sudah kehilangan akal sehat.
Kau tahu, Brenda.
Kalau laki-laki sudah kehilangan akal sehat.
Dia gampang untuk digoyang.
Gampang untuk dipengaruhi.
Tapi tetap aja nggak gampang kan, Pa?
Malah menurut Brenda itu makin tambah parah.
Justru enggak, Brenda.
Kalau kamu terus ikutin dia,
Dan kamu mencari celah emas.
Untuk
Masuk ke dalam kehidupan dia.
Pokoknya Brenda tetap gak mau.
Terserah Papa deh, Brenda.
Gak peduli.
Bagaimana kalau Papa tahu?
Keberadaan mantan pacar kamu. Aduh, cucunya nenek. Ngompol lagi ya? Iya, Bu.
Depannya seperti apa. Nona belum kepikir ke situ, Bu.
Sekarang Mano pasrahin aja, Bu.
Kamu jangan egois, Mano.
Jangan cuma memikirkan dirimu sendiri.
Kamu harus memikirkan juga bayi ini.
Mano pikir Mano mampu kok, Bu, jagain Satria.
Mano akan kerja, Bu.
Mano benar-benar yakin kalau Mano bisa.
Bukan itu maksud ibu, sayang.
Satria ini butuh sosok seorang ayah.
Yang dia nggak mungkin bisa dapatkan darimu, nak.
Nanti Mano pertimbangkannya ya, Bu.
Ibu sih bukan menyuruhmu buru-buru.
Cuma calon yang cocok denganmu dan sudah sangat dekat.
Sudah ada sebetulnya.
Maksud Ibu calon apa?